Justru aku yang makasih sama kamu.
Selama ini kamu udah rawat mama.
Ya walaupun kadang mama gak berbuat baik sama kamu.
Aku udah memaafkan semuanya.
Bahkan sebelum Mama sakit.
Aku akan belajar dari kamu.
Kau dan aku tak bisa bersama.
Bagai syair lagu tak berirama.
Selamat tinggal kenangan denganmu.
Senyumku melepaskan kau pergi.
Akur sama Dewi.
Mulai sekarang semua pekerjaan rumah.
Biar Bibi lagi ya yang ngerjain.
Gak apa-apa, memang ini tugas aku kok, Nis.
Aku udah kehilangan mama.
Dan aku benar-benar menyesal.
Karena sudah menyia-nyiakan.
Di hari terakhir mama.
kita berdua bisa berjaya
Kita berdua begitu.
kita berdua bisa berjaya
kita berdua bisa berjaya
kita berdua bisa berjaya
kita berdua bisa berjaya
kita berdua begitu akrab
Untuk urusan aku.
Aku nggak tahu harus gimana.
Untuk menerima Abi dalam hidup aku.

Abi itu nggak bersalah.
Dia itu nggak bersalah apa-apa.
Dia anak yang baik, Nis.
Setelah kejadian semua ini.
Buat aku jadi sadar.
Kalau aku memang manusia yang benar-benar egois.
Aku jauh dari Allah.
Kakakku sangat mencintai kamu, Dewi.
Dan begitu mama gak ada.
Gak ada lagi.
Tempat aku untuk curhat.
Walaupun di sisa hidup Mama.
Dia tetap menyayangi kamu.
Pengen kamu jadi saudara perempuanku, Dewi.
Benar apa yang dikatakan Mama.
Kalau kamu benar-benar.
Perempuan yang sangat baik.
Aku boleh peluk kamu gak?

Aku yang makasih.
Kamu.
Aku udah memaafkan semuanya.
Bahkan sebelum Mama sakit.
Aku akan belajar dari kamu.
Aku percaya kamu bisa.
Kamu ibu yang baik.
Dan kamu itu wanita yang hebat dan kuat.
Pengen kamu tetap.
Jadi kakak ipar aku ya.
Udah nikah sama.
Aku kecil, aku.
Aku gak marahan lagi kok sama kamu.
Kita baikan ya.
Yakin kalian pasti.
Kakak yang baik.
Dia bisa jadi panutan untuk Abi. Beneran, Om?
Cherry janji deh bakal jadi kakak yang baik.
Bakal jadi adik yang gak nyebelin.
Yeay, kita kakak beradik.
Abi seneng deh punya kakak.
Cherry, Abi, Papa pokoknya bangga sama kalian.
Papa sangat sayang sama kalian. Apes banget sih aku.
Nyamar. Mau makan juga harus beli nasi bungkus kayak gini. Lihat aja kalian berdua.